Ke rumah kamu.
Hati-hati di jalan, utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Terima kasih, semoga selamat sampai tujuan.
Bisnya belum berangkat.
Anak buah Darman.
Anak buah Darman.
anak mbak darman
Ada kabar dari Taslim?
Belum ada kabar apa apa.
Cuma buat mastiin.
Kalau sekarang di pasar dia sendirian.
Hati-hati di jalan, utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Akang udah ke Leuwi Panjang, naik ke bis yang mau ke Jakarta.
Akang lihat penumpang satu persatu.
Nggak ada, Mak.
Mungkin emak naik ke bis yang sebelumnya.
Mak.
Seluruh badan saya.
Perasaan sakit semua.
Api Chandra Dewa sedang tidak bisa diandalkan.
Tapi pelanggan tidak boleh dikecewakan.
Bisa kamu urus sendiri.
Nggak usah sekaligus, diangsur aja.
cereban cereban cereban
terima kasih terima kasih terima kasih
Katanya di tempat kalian parkir ada yang ganggu.
Bukan ganggu, tapi ngusir.
Saya, Aos, Jack gak boleh parkir di situ.
Katanya nggak ada izin.
Tahu, yang ketemu langsung Jack.
Mereka nggak memperkenalkan diri dulu.
Terus ngehajar saya.
Terus jadinya gimana sekarang?
Sementara nggak parkir dulu.
Saya sama Jack mau ke biaya.
Udah gak kuat nahan kangen sama biaya.
Itu lapar, bukan kangen.
Hari ini nggak kerja?
Iya, meliburkan diri.
Mudah-mudahan gak libur terus-terusan.
Ladang, ladang, ladang.
Di rumah atau di angkot?
Aku boleh main ke rumah kamu?
Ya.
Makan keselamatan, bukan kecepatan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Kamu nggak perlu tahu siapa saya.
Yang perlu kamu tahu, ada pesan buat kamu.
Kamu silahkan pergi dari sini dan jangan kembali lagi.

Agus sama Yayat.
Cek sekali lagi.
Kalau semua titik di jalan sudah benar-benar clear.
Isi dengan orang-orang kamu.